Kepala Polres Pegunungan Bintang menyatakan proses evakuasi dilaksanakan oleh tim Polres.
Bersama Satgas Preventif Operasi Damai Cartenz Polri di sekitar lokasi.
Yang berhasil menemukan 10 pekerja yang sempat hilang.
Mereka dievakuasi ke Polres Pegunungan Bintang Oksibil Kabupaten Pegunungan Bintang, Papua.
Para pekerja ini menyelamatkan diri setelah kelompok bersenjata membakar alat berat.
Yang digunakan untuk mengerjakan proyek Trans Papua di Kampung Mangabib, Distrik Oksebang.
Kabupaten Pegunungan Bintang pada Senin malam.
Setelah insiden pembakaran itu terjadi, sejumlah aparat keamanan TNI Polri melakukan pengamanan di sekitar lokasi dan penegakan hukum.
Dari Polres Pegunungan Bintang bersama Satgas Preventif Operasi Damai Cartenz Polri.
Melaksanakan evakuasi penyelamatan di lokasi.
Atau di tempat kejadian perkara.
Sehingga berhasil melaksanakan evakuasi dan pada pukul 15.25 waktu Indonesia Timur.
Berhasil sampai di Polres Pegunungan Bintang dengan selamat, tidak kurang suatu apa pun.
Senin malam, kelompok bersenjata diduga membakar 6 alat berat milik PT DHR.
Yang melakukan pekerjaan jalan Trans Papua.
Menurut Kabid Humas Polda.
Papua, Kombes Pol Ahmad Mustafa Kamal.
Saat terjadi pembakaran alat berat, kelompok bersenjata melontarkan tembakan 6 kali.
Yang membuat pekerja melarikan diri.